Pasangan Capres-Cawapres Pemilu 2024 Anies Baswedan Muhaimin Iskandar hadir di KPU.
Pasangan nomor urut 1 ini mengikuti penetapan Presiden, Wakil Presiden terpilih Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka oleh KPU.
Pasangan Anies Muhaimin datang ke KPU tak lama setelah rombongan Presiden Wakil Presiden terpilih Prabowo Gibran tiba.
Anies mengatakan kehadiran pasangan Amin untuk menghormati proses bernegara.
Namun Anies menggarisbawahi banyaknya catatan saat sidang MK mengenai pelaksanaan Pilpres lalu.
Ini adalah sebuah proses bernegara dan kita menghormati proses bernegara ini hingga tuntas.
Karena itulah kami hadir bersama di sini menghormati proses, dan ini semua kami kerjakan dengan tanpa.
Melupakan dan ingin mengingatkan pada semua bahwa pada sidang MK kemarin banyak sekali catatan-catatan yang harus menjadi bahan perbaikan.
Itu harus tetap diingat. Di sisi lain kita hormati proses bernegara.